Aku harus izin dulu sama oma aku. Ya Uya. Oh, ya udah bilangin tunggu bentar ya, makasih ya. Ya.
Danu, ojek yang dipesan sama ibu panti udah ada di depan buat nganterin Danu pulang. Rena, aku pulang.
Dulu ya, udah ada ojek di depan. Hati-hati ya. Makasih udah undang aku main di sini ya, Rena. Aku seneng banget.
Aku juga. Ya udah, sekarang Miss Kiki anterin ke depan ya. Ayo, semuanya. Salim dulu sama opanya Reina.
Kita ke dalam yuk. Yuk. Ya. One, two, three.
Jagungnya udah matang. Berarti sekarang aku coba telepon Angga.
Wah!
Selamat siang, Pak Bos.
Mas, aku minta sama kamu tolong jangan bilang sama papa ya tentang kejadian yang tadi.
Aku gak mau bikin dia jadi khawatir sama.
Ya udah. Ya, langsung masuk.
Michi telepon sebentar ya.
Sorry, aku mau tanya sama kamu.
Karena saya ke rumah sakit nemenin Andin USG.
Ya dari tadi aku udah coba telepon ke HP-nya Angga, tapi dia nggak angkat-angkat.
Aku jadi khawatir sama dia. Michi.
Tenang ya. Nanti biar Angga saya.
Enggak bareng sama.
Cuman Angga.
Belum pulang ke rumah. Saya cari Angga dulu.
Tolong jaga mama.
Sama Din ya. Siap, Pak. Hati-hati ya, Al.
boya buka gerbang
Aku
Setengah jam lagi.
Dikasih warna kuning bagus kok.
wa rahmatullahi wa barakatuh
wa rahmatullahi wa barakatuh
Warahmatullahi wabarakatuh.
Rosa.
Sehat-sehat semua kan?
Semuanya berjalan dengan lancar.
Dan ini hasil foto print USG nya.
Anaknya aktif sekali.
Opa udah gak sabar.
Mau gendong cucu kedua opa.
Itu foto adik aku ya, Pa.
Iya, tuh dia.
Adek, kakaknya gak sabar.
Mau ketemu kamu.
Oh ya, Bu Rosa.
Besok itu sidang Sarah.
Kalau Bu Rosa ada waktu, mohon kehadirannya.
Iya, Pak Surya.
Sebenarnya saya ingin datang, Pak.
Tapi karena mengingat kejadian beberapa hari belakangan ini.
Jadi kami memutuskan bahwa lebih baik Aldebaran yang datang.
Ya, terima kasih.
Sama-sama, Pak Surya.
Pak, makan siang yuk.
Papa harus balik ke Coffee City.
Makasih ya, Pak.
Sudah jagain Rena di saat aku sama mama lagi gak ada.
Papa seneng kok jagain.
Sekali lagi terima kasih ya, Pak Surya.
Take care ya Pak Surya ya.
Good luck besok untuk Bu Sarah.
Nanti main lagi ya, Pak.
Dah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kami nggak ngantri, Pak Surya.
thank you pak
Ya, mari. Udah lihat adiknya kata dia.
Selamat siang, Pak Irfan.
Meja VIP untuk Bapak sudah siap, silahkan.
Gimana? Udah diselidikin?
Iya, Pak, sudah.
Orang tersebut sempat berpindah-pindah rumah sejak dari Bogor, Pak.
Dan alamat terakhirnya di Jalan Kenanga Raya nomor 10, Pak.
Bunganya cakep ya, Sa.
Dulu Neneng juga sering tuh dikasih mantan Neneng.
Dari Belanda langsung diimpor tuh sekalian sama kincir anginnya.
Saya mau telepon suami saya.
Boleh nggak pinjam handphonenya suster? Sebentar.
Sampai jumpa.